Desakan agar tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto mundur dari kursi ketua DPR semakin menguat.
Status tersangka Setia Novanto dinilai akan berpengaruh terhadap kinerja DPR.
Berbagai pihak juga menuntut KPK segera menahan Ketua Umum Partai Golkar tersebut.
Kami akan membahasnya malam ini bersama Ula Nurahwati yang merupakan Ketua DPP Partai Golkar.
Selamat malam, Bu Ula, terima kasih sudah hadir.
Donald Faris yang merupakan koordinator Divisi Korupsi Politik Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Sudah hadir dan Profesor Ais Hikam, akademisi ilmu politik dari Presiden University.
Selamat malam Prof, terima kasih sudah hadir.
Baik, langsung saja saya ke Ibu Ula.
Ibu Ula, secara aturan perundangan Undang-Undang MD3 memang tidak ada aturan yang mengatakan begitu status tersangka.
Ketua DPR harus mundur dari jabatannya.
Tetapi kemudian publik dan juga bahkan sebagian elit partai politik dari berbagai fraksi.
Meminta demi marwah DPR.
Kita bicara DPR dulu Bu ya, tidak Golkar.
Karena kepentingan publiknya lebih luas.
Sebaiknya mundur Pak Setia Novanto.
Tapi kita dengar tadi sudah ada pernyataan resmi disebutkan oleh rekan saya.
Koresponden Akbar Junisa Surya bahwa Setia Novanto tegas menolak untuk mundur.
Kenapa, Bu? Apakah ada pembahasan di internal Golkar tentang ini?
Memang tadi kita melakukan rapat pleno di DPP dan menghasilkan 7 butir kesimpulan.
Ada 7 butir kesimpulan.
Butir kesimpulan.
Dan menjawab pertanyaan Mas Indra tadi, bahwa memang di MD3 tidak mengatur itu.
Nah, kalau MD 3 yang menjadi pegangan, menjadi pedoman kita.
Itu kemudian terkalahkan oleh suara suara di luar itu.
Ya tentu kita tidak taat hukum dan kita tidak taat azas.
Oleh karena itu ya biarkan saja, ya kan.
Masyarakat kan sekarang eranya keterbukaan, mengekspresikan perasaan dan juga.
Sah-sah saja begitu ya.
Itu sah sah saja.
Tapi once kemudian.
DPR sendiri tidak taat kepada Undang Undang MD 3 itu.
Yang menjadi output ataupun produk yang kita tahu juga itu kan luar biasa gitu.
Nah, kalau itu dilanggar sendiri ya.
Tapi mundur kan bukan berarti melanggar aturan perundangan undang undang MD 3 itu.
Yang sekarang itu disuarakan oleh publik maupun beberapa elit partai politik dari fraksi fraksi yang lain tadi.
Yang sudah sempat kita tayangkan juga, itu sebenarnya mengetuk hati Pak Setia Novanto.
Pak, sebaiknya mundur.
Demi marwah kredibilitas.

Golkar bagaimana pandangan?
Saya kira mundur itu kalau Partai Golkar mengatakan tiga ajakan sesuai anggaran dasar rumah tangga.
Meninggal dunia, mengundurkan diri, atau memang dia diberhentikan oleh partai.
Nah, ketiga unsur ini bisa saja nanti diberlakukan yang mana gitu.
Tapi kalau pertanyaannya dia mundur demi marwah dan seterusnya seperti itu, saya kira itu terpulang.
Mas Novanto itu bukan hanya seorang ketua DPR juga.
Tapi dia adalah kader partai.
Dan kader partai ini harus menjadi contoh, menjadi benchmark untuk yang lain bahwa harus taat kepada aturan organisasi.
Dan juga taat hukum terhadap apa yang berlaku dalam Republik Indonesia.
Kan seperti itu.
Jadi soal mundur atau tidak, kita tunggu aja nanti.
Tunggu Pak Setia Novantonya begitu ya?
Ya, semuanya kita menunggu kondisi juga kita tunggu.
Karena kan belum inkrah.
Oh, menunggu sampai inkrah begitu.
Ada tahapan hukum lagi, kan ada pra peradilan, kemudian nanti ditetapkan oleh pengadilan.
Kemudian dan seterusnya, barulah kemudian kita mainkan.
Kita mainkan mundur.
Oh, jadi nunggu pra peradilan dulu, baru kemungkinan kalau misalnya lanjut baru mundur.
Ya, whatever. Tidak ada yang menyangka loh apa yang akan terjadi.
Dan kita tidak boleh, dan sebagai kader partai tentunya kita mengatakan bahwa yang benar adalah benar.
Ikutin aja dulu. Kita tidak boleh Dan ukuran benar.
Itu adalah pengadilan itu sendiri begitu ya.
Ya, pengadilan, nggak ada lagi di atas pengadilan.
Jadi tidak bermain di asumsi tapi tetap ikuti.
Aturan. Tidak boleh. Itulah.
Partai Golkar bisa sampai sekarang seperti ini.
Karena memang kita taat ajas.
Oke, baik. Ada pandangan dari Pak Aisyikam kira-kira ketika Ketua DPR RI sekarang statusnya tersangka.
Memang di Undang-Undang MD 3 tidak ada peraturan yang mengharuskan setelah tersangka harus mundur.
Tidak ada, Pak.
Tapi bagaimana Anda melihat konstelasi ketika sinyal kuat, bahkan sudah disampaikan tadi.
Tidak akan mundur dari jabatan sebagai ketua DPR RI.
Ya, pertama-tama tentu bahwa.
Menghadapi masalah seperti ini itu harus dilihat dari beberapa segi.
Pertama tentu seperti dikatakan Bu Ula tadi dari perspektif legal formal.
Kalau itu yang dipakai tentu ada argumentasi bahwa memang tidak ada keharusan.
Legal formal ya.
Yang kedua dari sisi politik.
Karena bagaimanapun Pak Setnov atau Setia Novanto ini adalah tokoh politik nasional bahkan internasional.
Apa pun yang terjadi kepada beliau pasti akan mempunyai dampak politik.
Nah, dampak politik ini bisa negatif, bisa positif.
Nah, oleh karena itu masalah mundur atau tidak juga perlu dilihat.
Bagaimana dampaknya terhadap Golkar, terhadap DPR, yang kemudian terhadap pemerintah sendiri.
Karena beliau kan legislatif menjadi chair atau menjadi ketua dari badan legislatif.
Mau tidak mau pasti ada relasi dengan pemerintah.
Yang ketiga, dan ini yang biasanya tidak dibicarakan orang.
Adalah faktor etik.
Etik, Pak, ya?
Kalau sudah masalah etik ini memang tidak ada legal formal yang.
Tapi kan ada yang namanya kepantasan.
Asas kepantasan.
Iya, ada kepantasan misalnya saja.
Bagaimana pandangan publik terhadap pimpinan.
Pimpinan satu lembaga besar seperti DPR yang membawai sekian juta pemilih.
Kemudian dianggap bermasalah secara hukum.
Disangka Pak ya, sudah tersangka.
Ya, ini bermasalah paling tidak.
Jadi ini harus diperhitungkan.
Sebab Indonesia ini juga didirikan bukan hanya oleh Golkar dan untuk Golkar saja.
Tetapi juga oleh seluruh bangsa Indonesia juga.
Pertanyaannya kemudian kan itu belum terbukti.
Tetapi ada Ada. Legal formal ya.
Juga masalah.
Kelayakan dan
Kepantasan tadi.
Oleh karena itu dulu waktu ada kasus yang dibawa ke MKD soal.
Minta saham ya.
Kan ada kasus, ada event bahwa Setia Novanto mundur kan.
Kenapa sekarang kok enggak gitu ya?
Ya, artinya saya tidak akan mengatakan begitu.
Tapi artinya pada waktu itu pertimbangan etik karena desakan publik dan persepsi publik seluruh Indonesia bahkan internasional.
Itu ya seperti itu bahwa.
Sepantasnya orang itu harus mengundurkan diri.
Karena ini kan juga nanti akan ada implikasinya terhadap proses hukum juga.
Implikasinya seperti apa, Pak?
Ya seperti ada self interest.
Ya kan, yang akan dipakai di dalam proses hukum.
Atau paling tidak dianggap pihak-pihak yang apa namanya yang kritikal terhadap Pak Setia Novanto.
Oh, Anda kalau masih dalam posisi seperti ini nggak layak dong.
Karena Anda mempunyai bagaimanapun.
Ada punya bargaining.
Decision, ya. Jadi menurut saya.
Ya, menurut saya kita tidak bisa melihat satu dimensi saja.
Nah, yang lebih penting dari itu, Mas, secara etik saya lagi-lagi ke situ adalah sekarang ini konstelasi Indonesia terutama DPR itu di mata publik Indonesia kayak apa?
Bagaimana juga orang sudah tahu bahwa DPR RI pada saat ini adalah termasuk lembaga yang paling tidak dipercaya oleh rakyat Indonesia.
Menurut survei survei yang sudah pernah dilakukan.
Kajian ilmiahnya ada ini Pak, bukan asumsi.
Nah, kalau sudah tidak dipercaya masyarakat, pimpinannya tersangkut masalah, masalah hukum, masalah korupsi dan lain-lain.
Malah mengatakan, oh kan belum inkrah.
Itu akan menjadi problem lagi dalam segi.
Soal etik, Bu, tapi kaitannya tadi yang saya menangkap poinnya adalah ketika tidak mundur, maka kan dirinya masih punya bargain position yang besar.
Dikhawatirkan ada konflik of interest, ini bisa mempengaruhi nanti di proses penegakan hukum itu, Bu. Bagaimana, Bu?
Ya, karena ini politik.
Sehingga kemudian juga harus dilihat dalam dimensi politik.
Seperti yang disampaikan oleh profesor tadi kan gitu.
Bahwa apa pun relasi antara eksekutif dan legislatif, di situlah posisi politiknya seperti itu. Ya.
Sebuah lembaga, katakanlah lembaga tinggi.
Yang memegang tiga fungsi yang dahsyat luar biasa.
Itu kan di DPR.
Dan lembaganya ini juga harus kita lihat kan seperti itu.
Bahwa di sisi lain ada dimensi hukum.
Makanya Partai Golkar melihat selesaikan ini side by side gitu loh.
Jangan diaduk antara hukum dengan fungsi kelembagaan yang sangat bermartabat itu.
Saya tadi mengatakan bahwa Mas Novanto ini dia sebagai kader Partai Golkar.
Tapi dia juga sebagai ketua umum Partai Golkar.
Dan ketua DPR.
Jadi dalam ranah politik ini menarik sekali.
Saya kira ini pembelajaran yang luar biasa.
Artinya akan mundur nggak secara tadi dugaan etik tadi?
Kalau masalah etik tadi.
Dari sisi kepantasan yang punya bargain position bisa mengaruhi proses hukum dan lain sebagainya.
Itu ilmiah dan akademiknya dari seorang profesor melihatnya kan.
Tapi etik itu juga kan tanda petik.
Ya kan ada masa dan ada saat.
Kan seperti itu kita melihatnya dalam perspektifnya gitu.
Oleh karena itu kan ini baru kejadian kemarin.
Saya kira ini masih euforia lah.
Orang-orang yang nggak suka Golkar.
Dengan segala macam judul-judul yang diberikan kepada beliau.
Tapi Partai Golkar harus mengatakan dia ketua umum kami.
Dan kita tidak akan membeberkan apa tindakan-tindakan baik secara pribadi oleh Mas Novanto.
Maupun oleh tindakan institusi Partai Golkar begitu.
Karena kita juga mempunyai.
Walaupun kejadian kemarin, tapi kan sudah ada rapat internal.
Dan menyatakan tidak ada.
Berarti kan sikapnya sudah tegas.
Tidak akan mundur.
Yang dipertanyakan publik adalah soal etik.
Bisa berubah itu, Bu?
Jadi jujur aja.
Semua orang, mungkin hampir pada umumnya orang.
Nih Pak Novanto hari Jumat Keramat ini akan pakai jaket bagus.
Ternyata kan tidak.
Oh, Jumat yang kemarin.
Juni kemarin kan seperti itu.
Apa yang dipikirkan orang.
Dan seterusnya, teman-teman.
Tapi nggak apa-apa.
Karena memang itu harus dilewati kan seperti itu.
Tapi kan ternyata enggak.
Nah, kejutannya datang di hari Senin.
Apa yang terjadi, Mas Indra?
Untuk mengatur strategi bagaimana kita kepada publik.
Bagaimana kita secara horizontal dengan partai partai yang lain.
Agar tidak kontraproduktif ya tadi ya.
Yang lebih penting lagi kepada ya konstituen kita.
Kan seperti itu.
Khawatir kalau disebut tadi misalnya.
Apa akan berdampak serius justru pada Partai Golkar.
Ketika ketua umumnya yang juga ketua DPR RI ini.
Meskipun status tersangka begitu.
Jadi kalimat mundur itu sekali lagi.
Itu tidak harus dibahas.
Mundur atau tidak mundur.
Ya kan menurut saya gitu.
Karena yang mengatakan mundur.
Itu kan dia secara pribadi.
Tapi untuk Partai Golkar.
Tentu kita memelihara relasi dalam etika berpolitik.
Jadi Partai Golkar sudah menyatakan tegas bahwa.
Tidak akan meminta mundur.
Kalau masalah Pak Novanto mundur silakan gitu.
Makanya sekarang kan tergantung Pak Setia Novanto.
Tidak ada yang memaksa gitu.
Kita suruh dia mundur.
Sebagai warga negara dia punya hak.
Untuk mengatakan apa dan bagaimana.
Kapan saya mau mundur?
Itu hak saya pribadi.
Sebelum saya ke Mas Donald.
Tapi apa Bu yang menjadi pertimbangan Partai Golkar?
Kemudian secara detail begitu ya.
Memutuskan agar Pak Setia Novanto tidak dimundurkan.
Oleh Partai Golkar begitu.
Kalau melihat berbagai pertimbangan tadi.
Kemudian bagi elektabilitas.
Bukan elektabilitas lagi.
Kita belum pemilu ya.
Tapi bagi ya pencitraan Partai Golkar itu sendiri begitu.
Seperti yang disampaikan tadi.
Waktu kita ngobrol di luar.
Golkar itu sembilan nyawanya.
Kata profesor kan seperti itu. Kasus-kasus.
Jadi nggak masalah.
Masalah gini nggak masalah.
Kita mempunyai mekanisme.
Hari ini, malam ini.
Pimpinan sudah diterima oleh Ketua Dewan Pembina.
Tanggal 21 insya Allah diterima oleh Ketua Kehormatan Bapak Habibie.
Dan seterusnya oleh Bapak Agung Laksono sebagai dewan pakar.
Mekanisme internal harus clear dulu.
Jadi tidak serta merta kita mengatakan.
Harus ada pergantian.
Harus ada munaslup.
Enggak juga gitu.
Kita kan mengajak.
Untuk berpolitik yang santun dan etis begitu.
Bang Donald, ada catatan tidak?
Ketika kemudian dilihat sudah status tersangka.
Kita mulai mungkin.
Dari penegakan hukumnya di KPK.
Ada pilihan tidak ditahan.
Anda punya pandangan sendiri tidak?
Tentang hal ini?
Kalau kita belajar hukum.
Di atas hukum dan norma-norma yang tertulis itu.
Ada yang kemudian kita sebut dengan moralitas hukum.
Dan itu tidak tertulis sifatnya.
Kalau beliau menyebutnya etik.
Ini hanya soal diksi saja.
Tapi perbedaannya adalah moralitas hukum.
Komparasi yang sangat menarik 2015.

Atas dasar moralitas etik.
Dan moralitas hukum.
Sesaat sebelum divonis oleh MKD.
Saudara Setia Novanto mundur.
Ini proses pidana yang pro justisia.
Kalau dulu hanya proses etik.
Ini proses etik dan proses hukum.
Which is di dalamnya.
Kalau hukum yang sudah bicara.
Pasti ada etika juga yang dilanggar.
Jadi ini justru satu paket.
Kalau ada proses etik dulu di MKD.
Belum tentu dia melanggar hukum.
Tapi kalau proses hukum.
Pasti melanggar pidana.
Pasti di dalamnya juga akan melanggar etik.
Jadi lebih berat sekarang sebenarnya nih.
Gradasinya lebih tinggi dong.
Karena ditangani pula oleh lembaga.
Dan persoalannya adalah persoalan kejahatan korupsi.
Nah, persoalan Golkar Bu Ula sudah menjelaskan tadi.
Publik tentu akan susah masuk ke institusi Partai Golkar.
Karena ini walaupun partai itu secara undang-undang partai politik adalah badan publik.
Kita paham betul lah.
Bottleneck ini kan karena beliau saja ketua umum.
Kalau beliau tidak ketua umum.
Pasti akan lain ceritanya.
Bagaimana treatment sekjen.
Pimpinan ketua umum PDIP.
Contohnya ketika Damayanti dijadikan tersangka oleh KPK.
Langsung pecat pada waktu itu.
Atau kader-kader partai yang lain.
Langsung mereka mengundurkan diri.
Ini karena ketum saja.
Bahasa basi politiknya Bu Ula kan pasti dilematis juga.
Dengan partai lain.
Supaya tidak terjadi benturan yang beras di Golkar kali ya.
Jadi kira-kira begini.
Ini orang nggak bantu justru suruh saya mundur.
Kira-kira begitu tantangan.
Bagi orang-orang di Partai Golkar itu sendiri.
Jadi saya nggak bantu.
Tapi masa saya nyuruh mundur?
Kira-kira begitulah dilema di internal Partai Golkar.
Tapi sisi kelembagaan negara yang harus dipandang menurut saya di atas ini.
Mas Indra betul soal itu.
Ada wajah tata negara.
Ada wajah kelembagaan negara yang harus kita pandang saat ini.
Nah, apa kaitannya dengan proses yang sedang berjalan, Bu La?
Saya setuju dengan apa yang disampaikan Prof Hikam.
Sebagai pimpinan lembaga negara yang menggelar konferensi pers tadi.
Kita sulit membedakan Setia Novanto apakah menggelar konferensi pers sebagai pribadi yang ditetapkan sebagai tersangka.
Atau konferensi pers sebagai pimpinan lembaga negara?
Kalau dia menggelar konferensi.
Oleh empat wakil ketua.
Didampingi oleh empat wakil ketua DPR.
Di situlah benturan-benturan untuk hal teknis saja sudah terjadi.
Kita susah membedakan tadi SN sebagai tersangka.
Atau ASN sebagai pimpinan lembaga negara.
Kalau SN sebagai tersangka tadi menggelar konferensi pers.
Bayangkan dia menjelaskan posisi hukumnya.
Dan kemudian ketidakterlibatan.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi didampingi oleh empat pimpinan lembaga negara.
Jadi kita seolah-olah.
Di sini aja sudah terlihat konflik of interest.
Di sini saja sudah kelihatan konflik interest.
Dan betapa memalukannya konferensi pers pimpinan lembaga negara.
Yang berstatus sebagai tersangka khusus korupsi.
Didampingi oleh pimpinan-pimpinan lembaga negara.
bayangkan juga ketika
Bayangkan juga ketika presiden akan mengundang rapat pimpinan lembaga tinggi negara.
Ada Setia Novanto disebut.
Presiden pasti dilema juga.
Kalau tidak diundang, beliau adalah ketua DPR.
Diundang pun dilematis sebagai tersangka kasus korupsi.
Presiden pasti juga ada yang serang.
Presiden rapat dengan tersangka kasus korupsi.
Inilah dilematis kelembagaan kelembagaan negara.
Posisi yang seperti ini maka Anda menyarankan sebaiknya Golkar.
Menghentikan Setia Novanto agar bisa dihentikan dari ketua DPR.
Langkah pertama kita pahamlah.
Ibu Ula pasti dilematis juga.
Tapi langkah yang pertama adalah beliau mundur dulu.
Kalau beliau tidak mundur, maka saya yakin seorang Pak B.J. Habibie dengan kenegarawannya pasti akan mengusulkan dia mundur.
Tapi mekanisme partai tentu akan berjalan.
Jadi menurut saya orang Bu Ula nanti akan bayangkan.
Orang membandingkan bagaimana PDIP, Demokrat merespon kader-kadernya yang menjadi tersangka kasus korupsi.
Diminta mundur atau bahkan diberhentikan.
Dan membandingkannya dengan Partai Golkar dalam merespon.
jadi ini bukan menjadi kerugian yang besar bagi golkar
Ini kerugian besar bagi Partai Golkar.
Dan dipimpin pasti 2018 sudah dekat.
Proses pilkada begitu banyak sekali di 2018.
Verifikasi partai politik itu kan proses hukumnya bakal panjang.
Merugikan partai menurut saya.
Jadi kalau beliau negarawan bekerja untuk partai, harusnya beliau mundur.
Dan mencontohkan itu.
Dan yang paling besar nih, Bung Indra.
Beliau ini sebagai pimpinan lembaga negara punya koneksi ke lembaga penegak hukum.
Ada kepolisian, kejaksaan, dan Mahkamah Agung.
Kekhawatiran terbesar kita adalah proses hukum dilawan dengan proses lobby-lobby politik kepada lembaga-lembaga penegak hukum.
Kalau di situ hukum nggak jadi.
Hukum sudah dikontrol oleh politik akhirnya.
Mungkin Bu Ula bisa langsung menjawab, tapi kita jeda terlebih dahulu.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ketika Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Tidak lama kemudian kami menerima informasi beredar info bahwa ada surat edaran.
Agar anggota-anggota Partai Golkar.
Tidak memberikan komentar yang kontraproduktif.
Ini kami munculkan, kami kutip dari laman detik.com.
Berikut ini mungkin gambarnya terlalu terang ya.
Ini surat yang kami kutip dari laman detik.com.
Ini ditantangani oleh Dr. Andes ECH Nyono Suharli Wihandoko.
Dan sekretarisnya Jawa Timur ini. Jawa Timur ini Bu ya, DPD Jawa Timur.
Ini memang perintah dari pusat ini, Bu?
Saya kira karena dia sensitif aja.
Inisiatif dan sensitivitas sebagai ketua untuk kemudian segera.
Karena banyak yang justru dikutip-kutip itu kan pernyataan-pernyataan yang tidak tahu masalah begitu.
Jadi saya kira ini salah satu faktum dari komitmen kita internal partai.
Menyikapi situasi dan atau berita yang berkembang saat ini.
Baik melalui media cetak maupun media online.
Tentang kasus iktp yang mencantumkan nama Ketua Umum DPP Partai Golkar.
Novanto AK bersama ini DPD Partai Golkar Provinsi Jawa Timur.
Menghimbau kepada seluruh segenap jajaran pengurus DPD Partai Golkar se-Jawa Timur.
Untuk tidak menanggapi dan atau menyebarluaskan berita-berita yang bersifat negatif.
Terkait Ketua Umum DPP Partai Golkar, Bapak Setia Novanto.
Baik melalui media sosial maupun media lainnya.
Mengingat hal tersebut bisa sangat berdampak negatif.
Bagi elektabilitas Partai Golkar secara lokal maupun nasional.
Kita menghormati proses hukum dan lain sebagainya.
Dari BP nggak ada perintah ini, Bu ya?
Agar di daerah semua tidak boleh mengomentari kader-kader ini.
Masuk dalam kesimpulan ke-6.
Bahwa Ketua Pemenangan Pemilu Indonesia 1, Nusron Wahid.
Ketua Penanganan Pemilu Indonesia II Bapak Mus ya.
Kemudian seluruh korwil dan seluruh fraksi yang ada itu harus mensosialisasikan.
Keputusan-keputusan Partai Golkar secara intern.
Tentang aktual, masalah-masalah aktual.
Sehingga tidak terjadi distorsi.
Apalagi create gitu.
Oleh karena itu mungkin tadi setelah bocoran ini.
Maka dengan sikap dan tanggas.
Salah satu ketua DPD kita untuk segera.
Apakah ini arti sebaliknya kalau ada yang memprotes?
Karena kan partai kan dinamis Bu, harusnya kan demokratis ya.
Mengatakan wah sudah tersangka nih, ayo kita munaslup misalnya.
Kalau ada yang ngomong gitu langsung dipecat, Bu?
Apakah artinya itu? Apakah artinya itu?
Karena kan kalau lihat beberapa dari politisi muda Partai Golkar.
Sempat memang mengkritisi status Setia Novanto.
Itu menyahuti dan mensikapi apa yang juga menjadi isu nasional.
Itu sah-sah saja juga, nggak apa-apa.
Nggak ada.
Nggak ada sanksi atau bersangsi ini kira-kira?
Di Partai Golkar dalam rapim kita yang kemarin di Bali itu.
Sudah sepakat bahwa kemudian DPD 1.
Dan DPD atas nama DPD 2 juga.
Sepakat untuk kemudian tidak ada munaslup.
karena kita ingin mengawal kepemimpinan ini sampai dengan tahun dua ribu sembilan belas
Jadi tidak akan ada Munaslub.
Bahwa nanti di dalam proses.
sampai dua ribu sembilan belas bu
Itu kan keputusan rapim.
Tapi tadi ada putusan yang keempat.
Bahwa ketua umum itu memberikan delegasi kepada ketua harian.
Dalam hal ini Andi Muhammad Nurdin Halid.
Bersama Sekretaris Jenderal.
Idrus Marham ya.
Ya, itu untuk kemudian tetap melaksanakan fungsi dan tugas organisasi secara operasional.
Baik ke dalam maupun keluar.
Atas petunjuk dan persetujuan ketua umum.
Karena itu masuk di dalam pasal 27 kita punya tata kerja.
Oke, jadi kalau ada anggota yang kemudian memprotes tentang hal ini.
Akan kena sanksi tidak?
Enggak, itu kan kader. Dia mengekspresikan dirinya sebagai kader untuk dia ngomong kan.
Jadi tidak bersangsi ini?
Tidak akan mempengaruhi kebijakan partai.
Tapi masuk di dalam tanda petik ya harus diawasi lah begitu.
Kita punya kode etik.
Ada PDLT-nya gitu loh.
Prestasi, dedikasi, loyalitas, dan Tidak tercela. tidak tercela.
Tidak tercela, PDLT, Pak.
Di Golkar sendiri menurut Anda dengan adanya surat edaran ini.
Ini kan baru ini, kita sama-sama tahu nih Mas.
Ada surat edaran ini menurut Anda mengekang agar mereka tidak berbicara yang aneh-aneh?
Terutama yang protes-protes misalnya, atau bagaimana?
Kalau ibu tadi mengatakan tidak bersangsi sih.
Cuman kalau di informasi ini Bu ada sanksinya begitu.
Kalau menurut saya.
Kata paling penting tadi yang dikatakan oleh Bu Ula itu adalah.
Jadi kalau kita lihat problem yang dihadapi Golkar sekarang ini.
Kita mesti harus punya nafas panjang.
Ini partai yang sangat besar, usianya sudah sangat dewasa.
Dan di dalam mengelola konflik internal partai dia jago.
Walaupun memang tidak bisa diingkari ada fakta bahwa Golkar juga.
Akhirnya ada splinter atau sempalan-sempalan kan.
Ada Hanura, ada macam-macam itu.
Ya, sampai sekarang Golkar ini masih mampu untuk melakukan.
Apa namanya, manajemen konflik.
Nah, oleh karena itu kata dinamis ini penting.
Ini kan peristiwa ini baru terjadi 2 hari paling lama ini kan.
Oleh sebab itu.
Masih bisa berubah.
Tadi itu ya, contoh bahwa di Detikcom tadi ada inisiatif dari Jawa Timur.
Itu saja sudah menunjukkan bagaimana dinamikanya begitu cepat.
Ini kan yang.
Yang seolah-olah ingin meredam nih.
Tapi merendam kalau juga tidak menggunakan manajemen yang baik.
Malah memancing reaksi yang bisa menjadikan.
Ini bisa memancing reaksi tidak, Pak?
Minta agar kader-kadernya tidak berkomentar yang aneh.
Iya kan, apa yang disebut dengan komentar yang tidak-tidak.
Atau yang aneh-aneh atau yang.
Itu kan bisa menciptakan persoalan baru.
Apalagi ini dunia yang sudah sangat erat dengan yang namanya gadget.
Yang namanya information.
Open dan lain sebagainya.
Jadi bagi saya masalah Golkar ini.
Kendati pun dari self understanding atau pemahaman diri dari Golkar itu begitu.
Akan diatur oleh dengan begitu baik.
Karena keahlian dalam mengatur konflik.
Tapi ingat lagi bahwa Golkar juga berhadapan dengan publik Indonesia.
Nah, itu bagaimana, Pak?
Kalau Anda mendengar publik.
Saya tadi ke sini sambil mendengarkan Elshinta.
Itu hampir semua pendengar itu.
Sangat kritikal terhadap posisi Setia Novanto.
Artinya kemungkinan bahwa publik tidak sama dengan self understanding Golkar.
Itu juga bisa jadi.
Ini terlepas benar salah nih Pak ya?
Kan publik Rasa publik ini.
Rasa publik ya.
Seperti waktu kasus Papa minta saham itu.
Nah, kita juga harus tahu bahwa dibanding dengan partai lain.
Golkar itu unik dalam pengertian.
Antara yang di pusat dengan daerah itu berbeda.
Di daerah itu solidnya luar biasa.
Jadi yang begini-begini ini belum tentu bisa langsung efek kepada soliditas di daerah.
Oleh sebab itu bisa jadi nanti dalam dinamika seminggu.
Itu yang ingin supaya Pak Setia Novanto mundur dan lain lain itu.
Bisa jadi menguat di pusat.
Tetapi di daerah tidak.
Nah, oleh sebab itu saya kira sangat tidak wise juga bagi Golkar.
Kalau kemudian semua persoalan yang sekarang sedang berkembang ini.
Hanya dilihat dari self understanding Golkar.
Dia tetap harus melihat juga dimensi dari luar, masyarakat.
Kalau ini kerangkanya ingin menyelamatkan partai ya?
Hanya partai saja.
Tapi kan saya tadi katakan bahwa ini bisa menciptakan krisis.
Baik krisis dalam pengertian hubungan dengan publik.
Juga dengan hubungan dengan pemerintah Pak Jokowi.
Bagaimana analisis sampai ke sana?
Ya misalnya kalau hubungan antara eksekutif dan legislatif gara-gara masalah ini kemudian tidak lancar kan.
Hubungan ini ya.
Maka akan terjadi crisis situation di dalam hubungan antara dua lembaga.
Ya kan? Kemudian juga kalau kemudian ternyata proses ini terus berlanjut.
Ini kan Pak Jokowi juga sebagai secara politis nih, saya hanya bicara politis.
Beliau kan bagaimanapun dianggap didukung oleh Golkar di bawah pimpinan Setia Novanto.
Bagaimana publik melihat, loh kok Pak Jokowi kok akhirnya kok ya.
Iya, makanya saya sangat tidak setuju.
Dengan sikap Pak Jokowi atau istana yang selalu mengatakan saya tidak akan mencampuri urusan hukum dan lain-lain.
Apa dampaknya bagi pemerintahan Jokowi kalau tetap berkuku dengan
Ini tadi loh, Mas.
tidak mencampuri proses ini
Pandangan publik ini loh.
Sebab bagaimanapun juga hubungan Golkar dengan beliau ini ada, tidak hanya dengan PDIP.
Nah, kalau publik kemudian, loh, Pak Jokowi ternyata tidak melakukan apa-apa.
Memang tidak harus mencampuri DPR atau KPK kan.
Tetapi kan ada sikap begitu loh.
Nah ini maka nanti 2019 juga akan terpengaruh kan.
Karena ini kompetisi akan sangat sangat keras juga.
Yang menarik datang dari pernyataan Wakil Presiden Pak Yusuf Kala tadi.
Mengatakan memang proses hukum ya silakan jalan.
Ini biasa saja.
Tapi yang menurut saya ini paling menarik adalah ketika mengatakan begini.
Kalau pada perbuatan tercelah, ya itu akibatnya begitu.
Menurut Bu Ula, pandangan dari Pak JK yang juga masih di Golkar ini bagaimana, Bu?
Itu benar sekali.
Pak JK benar sekali.
Dan tidak salah, mudah-mudahan semua orang seperti Pak JK mengatakan bahwa kita nggak suka sama yang korup.
Dan siapa yang berbuat kejahatan itu lawan kita, itu musuh kita.
Jadi kan bagus beliau ngomong seperti itu kan gitu.
Tapi kan tidak ada kalimat lain untuk ikut mencampuri apa sebetulnya yang sedang terjadi di dalam dinamika Partai Golkar itu.
Bukan itu kemudian bisa berarti artinya ya kalau tercela ya inilah akibatnya.
Begitu kan bukankah itu merujuk pada.
Beliau kan mantan ketua umum partai.
Jadi marwah partai tetap melekat pada diri beliau.
Dan ingin menunjukkan bahwa kemudian ya Partai Golkar dari dulu sampai sekarang konsisten untuk mengatakan yang mencederai rakyat.
Yang kemudian merusak bagaimana bermasyarakat yang benar, yang baik dan seterusnya itu.
Kita berdiri di situ.
Jadi saya kira jempol buat Pak JK terhadap statement itu.
Justru benar begitu ya?
Tetapi dia tidak ada sangkut pautnya dengan bagaimana apakah.
Dia kemudian mau minta.
bukan sinyal sinyal bukan
Sinyal-sinyal bahwa Pak Setnov ini salah gitu enggak, Bu?
Dia murni sebagai negarawan kok. Iya, sebagai.
Di sisi lain Pak JK mengatakan itu, tapi di sisi lain Presiden malah tidak mau mencampuri proses hukum sampai di situ.
Apa Pak kira-kira yang bisa dilakukan menurut Prof Ikam kira-kira oleh Presiden Jokowi dengan bersikap tadi, maksudnya seperti apa?
nanti kita lanjutkan ya
Sejenak, tetaplah di CNN Indonesia.
Kita tadi sempat membahas agak dalam tentang aspek politisnya ketika Setia Novanto ditetapkan sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik.
Tapi saya ingin kembali sedikit saja ke soal kasus hukumnya.
Kita ingat betul pernyataan terdakwa Irman dalam sidang kasus korupsi KTP elektronik.
Yang sempat mendapatkan informasi atau titipan pesan.
Agar jika diperiksa kurang lebih seperti itu, agar tidak menyebut nama Pak Setia Novanto. Berikut ini kita simak.
Saya pernah bertemu dengan Pak Setia Novanto 3 kali. Yang pertama pada
Februari 2010 di Hotel Grand Melia. Ya.
Waktu itu pertemuannya juga dihadiri oleh Saudara Sugiarto, oleh Ibu Diah Anggraini, dan Saudara Andi Agustino.
Andi Narogong. Andi Narogong. Kemudian yang terakhir, saya pernah mendapat pesan dari Ibu Diah Anggraini.
Melalui kurir, tolong sampaikan ke Pak Herman.
Ada pesan dari Pak Setya Novanto, menurut Ibu Tia Anggraini.
Kalau saya ditanya, termasuk oleh pihak KPK, tolong disampaikan bahwa saya tidak kenal dengan Pak Setia Novanto.
Nah, berdasarkan pesan tersebut, kemudian banyak pihak bertanya.
Artinya bisa mengatur jika benar kata Ibu Diangreni.
Maka Setia Novanto ini bisa mengatur bahkan agar seseorang tidak mengaitkan namanya dalam kasus ini.
Ada pertanyaan kemudian lanjutan.
Nah, kalau sudah begini pernah diakui oleh Irman dalam sidang kasus korupsi yang menjadi fakta persidangan.
Bahwa ini bisa berbahaya jika Setia Novanto tidak ditahan.
Kajian Anda seperti apa?
Ya, itu juga kami sampaikan.
Kebetulan ICW bersama sejumlah pakar pidana tadi menggelar konferensi pers.
Menjelaskan ada urgensi Setia Novanto untuk segera ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Biar permasalahan Bu Ula dan kawan-kawan di internal Golkar juga selesai lah.
kira kira itu reaspen
Kalau ditahan selesai ya masalahnya.
Selesai lah pasti ceritanya.
Bicara wilayah itu.
Nah, secara hukum memang untuk menahan seseorang harus dipenuhi aspek subjektif dan objektif.
Itu menurut KUHAP.
Nah, siapa yang menentukan?
Penyidik ada yang menentukan.
Nah, saya mundur sedikit, Mas Indra.
Kenapa Setia Novanto kuat buktinya untuk dijadikan tersangka?
Kami bersama teman-teman yang secara intens hadir di persidangan Irman.
Itu mencatat setidaknya ada 9 saksi.
Yang mengaitkan langsung keterlibatan dengan Setia Novanto.
Ada titipan pesan baik kepada dia yang kemudian disampaikan kepada Prof. Zudan Arif Fakrullah.
Untuk tidak menyebut keterlibatan Setia Novanto.
Ada saksi lain dari PDIP, Pak Ganjar.
Yang menyebutkan ketika bertemu di Bali dan Pak Ganjar waktu itu hadir di bawah sumpah.
Ganjar Pranowo ini maksudnya ya?
Pak Ganjar dihadirkan sebagai saksi.

pernah bertemu dengan setiano panto
Pak Ganjar menyatakan bahwa pernah bertemu dengan Setia Novanto.
Dan Pak SN minta supaya tidak galak-galak amat.
Itu kira-kira keterangan saksi Pak Ganjar pada waktu itu.
Di persidangan ini ya?
Belum lagi di persidangan juga.
Paulus Thanos, Direktur PT Sandipala.
Juga mengaitkan keterlibatannya dengan Setia Novanto.
Jadi dari proses anggaran.
Dari proses penentuan lelang.
Fakta-fakta persidangan ini yang kemudian dijahit dan dikumpulkan oleh penyidik KPK.
Dan dikuatkan oleh
Pertanyaan-pertanyaan jaksa penuntut umum.
Sehingga ada kesimpulan KPK menaikkan statusnya dari penyelidikan menjadi penyidikan.
Dan meningkatkan status Setya Novanto dari saksi menjadi tersangka kasus korupsi. Ini.
Itu kira-kira background yang penting kita catat.
Untuk menunjukkan bahwa KPK nggak asal sembarang loh.
KPK menunggu berbulan-bulan seluruh saksi.
Seluruh fakta dulu diungkap dalam kasus Irman.
Baru pada minggu terakhir ini menetapkan Setia Novanto sebagai tersangka.
Ada persoalan hukum lain.
Seberapa urgen Setia Novanto untuk ditahan? Ditahan ya.
Itu tentu penyidik.
Ada upaya baik secara langsung maupun tidak langsung.
Pak Setia mempengaruhi saksi-saksi di dalam persidangan.
Keterangan Pak Irman kan bentuk bahwa dia coba dipengaruhi melalui orang-orangnya.
Kemudian keterangan dari Pak Ganjar.
Ingat loh, keterangan itu di bawah sumpah seluruhnya.
Persidangannya ini ya, bukan ngomongan di media ya.
Bukan mulut Fahri Hamzah yang bisa ngomong seenaknya.
Ini adalah mulut saksi yang di bawah sumpah menyampaikan keterangannya.
Dan itu dianggap bernilai sebuah satu alat bukti di depan hukum.
Nah, ini proses yang sudah dijalankan oleh KPK.
Dan kalau kita lihat bagaimana peran yang bersangkutan.
Mencoba untuk mempengaruhi saksi.
Dan apakah itu juga potensi itu?
Sekali lagi potensi.
Saya tidak menyimpulkan yang bersangkutan.
Tapi potensinya mempengaruhi alat bukti.
Maka di situ.
Yang tadi disampaikan Irman ya.
Maka di situ urgensinya kenapa KPK harus segera menahan saudara Setia Novanto.
Yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Kalau sekarang misalnya sering kali ketika ditanyakan kepada penegak hukum.
Biasanya begitu ya.
Entah itu polisi, kejaksaan.
Dan sekarang KPK.
Itu adalah subjektivitas penyidik.
Apakah kemudian hal ini harusnya menjadi masuk pertimbangan penyidik KPK?
Bahwa ada upaya bisa mempengaruhi itu.
Harusnya ini kan dicatat.
Bagaimana langkah kuda seorang politisi.
Mencoba untuk mengamankan saksi.
Mencoba untuk mempengaruhi kelompok-kelompok lain.
Itu menurut saya harus dihitung oleh penegak hukum.
Jadi memang proses penegakan hukum kita.
Tidak hanya bisa melihat dengan kacamata kuda.
Tapi harus mengaktifkan kuping.
Dan Mas Indra.
Kasus iktp ini bukan pertaruhan KPK menurut saya.
Tapi bagaimana pertaruhan penegak hukum lain?
Apakah penegak hukum lain?
Khususnya peradilan kita.
Akan digoda secara politik.
Atau digoda secara uang.
Kalau KPK menurut saya ikhtiarnya sudah panjang.
Sampai ke Amerika terakhir.
Tim penyidik KPK ke FBI untuk.
Untuk mencari dan mengumpulkan sejumlah alat bukti.
Jadi kalau orang bertanya.
Pak Setia Novanto melalui Fahri Hamzah kan juga sering bicara.
Miliar itu besar sekali.
Bagaimana cara uangnya diberikan?
Sekarang simpel saja.
Orang bisa bertransaksi di luar negeri.
Tanpa harus ada uang besar.
Jangan diajak berlogika.
Jangan diajak. Gimana saya bawanya? Oke, baik. Nanti di segmen terakhir.
Kita akan bicara atau bertanya langsung pada tahap kesimpulan.
Kalau misalnya ditahan, Bu, selesai ini masalah.
Benar seperti kata.
Kata Bang Donald Farid.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut, tetaplah di.
Tetaplah bersama kami, CNN Indonesia Prime News.
Akan segera kembali saat lagi. Seru. Saya udah tahu orangnya. Baik, kita masuk.

Seterusnya seperti itu, maka anggaran dasar rumah tangga.
Yang mengatakan. Tapi kan belum inkrah, kalau ditahan ini kan belum inkrah. Ya makanya kita tunggu aja kan gitu. Nggak usah terlalu ngebet lah. Dia mundur, kemudian orang bilang kalau dia ditahan kemudian Golkar akan aman juga. Kita selama ini aman kok, kan begitu ya. Dan karena tadi kita sudah mengantisipasi segalanya bagaimana berpartai yang baik.
Betul gitu. Platform kita udah jelas.
Jadi apakah nanti ditahan kemudian urusan selesai, akan muncul yang lain lagi.
Oke, kita akan lihat nanti perkembangan dinamika Golkarnya seperti apa di dalam.
Tapi kalau terkait Pak Jokowi tadi kan sempat disinggung juga oleh Prof Hikam begitu.
Bagaimana, apa yang bisa dilakukan Presiden Jokowi tanpa mencampuri proses hukum?
Kalau operasionalnya jelas itu saya tidak akan bicara di sini karena saya bukan penasihat beliau.
Nanti saya dianggap melangkahi KSP dan lain-lain kan begitu.
Tetapi begini Mas Indra ya, presiden itu kan bukan hanya kepala pemerintahan, dan juga kepala negara.
Dan dia harus bisa meyakinkan masyarakat Indonesia bahwa yang namanya kejahatan korupsi itu adalah.
Enemy of the country, of the nation, dan merupakan salah satu amanat reformasi yang paling penting.
Dan masuk nawacita Pak Presiden.
Jadi menurut saya nih ya, kalau presiden hanya bilang saya tidak akan mencampuri urusan itu.
Siapa pun juga tahu itu.
Dan apalagi kalau secara politik praktis.
Beliau mengatakan begitu, tapi di desa-desa, di kabupaten-kabupaten ada gambar Pak Setya Novanto dengan Pak Jokowi bersama-sama.
Oh iya, spanduk-spanduk ini maksudnya.
Jadi tetap saja harus ada semacam public communication yang menunjukkan bahwa Pak Jokowi distance himself dari persoalan seperti ini.
Menjaga jarak itu, Mas.
Itulah yang akan memberikan message kepada publik bahwa beliau konsisten di dalam soal melaksanakan amanat reformasi.
Baik, semoga ini juga didengar oleh pihak istana begitu, ada message yang penting tadi disampaikan oleh Prof Ikam.
Dan juga nanti kita tunggu bagaimana perkembangan di internal Golkar.
Tapi memang waktu membatasi, kita akhiri dulu perbincangan malam hari ini.
Terima kasih Mas Donald Faris, terima kasih juga Ibu Ula dan juga Prof Ikam telah bergabung bersama kami.
Dan demikianlah CNN Indonesia Prime News malam ini.
Saya Indra Maulana undur diri.